Jumlah kasus COVID-19 terus meningkat tajam dalam beberapa hari terakhir.
Pemerintah pun kembali menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Atau PPKM level 3 di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Sejumlah aturan yang sempat dilonggarkan kembali diterapkan.
Di antaranya pembatasan jam buka warung makan hingga pukul 9 malam.
Sejumlah pedagang di Jalan Otista Raya Jatinegara pun meminta kelonggaran jam menjadi pukul 10.
Malam. Seringnya keberatan, pengennya tambahin 1 jam nggak apa-apa.

Buat menyebut.

Sementara itu, menanggapi meningkatnya status PPKM di ibu kota dari level 2.
Menjadi level 3, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku.
Siap melaksanakan pembatasan di berbagai sektor.
Begitu PPKM itu ditetapkan, tadi sudah diumumkan.
Tapi kita masih menunggu instruksi resmi Mendagri.
Dari instruksi resmi Mendagri itu nanti akan ada pembatasan-pembatasan.
Dan kita akan laksanakan pembatasan itu.
Sebelumnya dalam rapat terbatas evaluasi PPKM pada Senin sore,
Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Panjaitan menyatakan.
Level PPKM di sejumlah wilayah termasuk Jabodetabek naik menjadi level
Tim Liputan CNN Indonesia.